Kamu di sini? Jadi dari tadi.
Kau nyariin aku? Ya ampun, kamu jangan GR deh. Aku cuma mau
Masih penasaran aja sama apa yang kamu.
Bilang tadi malam. Sekarang.
Hari ini Sakti pasti tidak mungkin datang.
Tapi kalau apa yang kamu bilang benar, Sakti nggak akan masuk.

Bangke. Jadi itu bukti yang menguatkan kalau dia bisa berubah. Iya. Sekarang kita tunggu saja, Kay. Coba kau lihat, Kay. Bagaimana mungkin bisa, Kay? Sakti bisa datang.
Ke kampus dalam keadaan sehat seperti ini, Kay.
Aku bingung. Gimana bisa Sakti begini? Ini semakin menguatkan teoriku, Kay. Kalau dia itu manusia harimau. Udah deh, mendingan sekarang kamu istirahat.
Istirahat ya, refresh otak kamu, biar kamu tuh gak panas terus sama Sakti. Oke, Kay. Kalau kau
Memang mengira aku ini mengada-ada, aku akan buktikan di depan mata kau sendiri. Tapi kau kerjasama sama aku ya. Kerjasama gimana? Kita pancing Sakti. Pancing? Kita pancing.
Buktikan kalau dia itu manusia harimau atau bukan. Biar kau
Bisa percaya sama aku, Kay. Caranya? Feeling gue emang gak pernah salah. Kay sama Putra itu emang punya niat jahat buat Sakti. Ini semua gak boleh dibiarin.
Begitu kalian melihat Sakti keluar dari kampus, kita laksanakan semua rencana kita.
Oke, siap, Ran. Sekarang kita berpencar. Lakuin tugas kalian masing-masing.